Karena udah nyangkain yang kagak-kagak.
Saya mau ambil mobil yang tempo hari saya titip di sini.
Makasih ya, Pak ya.
Itu mobilnya abang sepupu.
Terus sekarang lo orang pada mau ke mana?
Kita mau ke kantor polisi kok ngaji.
Boleh gue ikut?
Boleh, boleh. Yuk.
Oh iya, mau nukerin duit cepetan lagi ya?
Oh, lo pencun.
Gak enak hati. Emangnya duit saya.
Mentereng bener lo.
Lu udah tahu beritanya belum?
Ya lu tumben bener lu ketinggalan berita nih, lu lihat.
Ngapa jadi begini?
Waduh, kesian dong, Bang.
Jadi mobilnya
Dipake dong.
Eh, lo tau juga ya?
Dia beli mobil baru.
Dari siapa lu?
Dari Bang Jali.
Jadi bener dong, Bang.
Kalau kemarin dia beliin bubur.
Duit boleh korupsi ya, Bang?
Makanya buruan deh lu balikin duitnya Mawi.
daripada lo ga masuk sorga ga ya bang

Tapi kalau lu sakit perut ntarnya?
Ya udah, tapi kan duitnya cuma segini doang.
Buat bayar utang sama Mpok Encut.
Yang bener, Pak.
Iya, Po, nih yang kemarin.
Iya, udah lu bawa aja tuh duit.
Lu lebih pentingin dulu tuh utangnya lu sama Mawi.
Bayar soto mantar aja belakangan.
Oh gitu, ya udah kalau begitu.
Tunggu dulu.
Yang pernah utang sama Mawi.
Suruh balik-balikin deh, pulang-pulangin semuanya.
Kalau ngasih beritanya sama toa.
Kagak jadi dapet rezeki, Bang.
Ah, udah sabar aja.
Iya, Bang. Duduk, Ti. Ayo.
Sang koruptor udah ditangkap.
Masya Allah, Bang Maman.
Kesian amat lo, Bang.
Ngapain lu kesian sama dia?
Dia itu udah ngegaris duit orang.
Ya biar bagaimana juga kesian, Bang.
Ntar lo sebarin sama yang lain.
Gua nggak mau warga kita ini masuk neraka cuma gara-gara makan duit hasil korupsi.
Gak mau gue.
Lu punya utang juga sama Mawi?
Ye, kagak banyak sih.
Kenapa jadi dikekepin tuh?
Nih, makasih ah.
Udah kekirim ya.
Lu sebarin deh, buruan.
Cah, lu yang ngutang, gue yang bayarin duit jalan.
Pok, sotonya ntar aja ya.
Eh, tunggu, tunggu dulu.
Bang Mawin yang bininya guru.
Oh, yang guru entu.
Iya, tapi kenapa?
Aye denger sih katanya dia korupsi.
Wah, pantas kalau ditangkap polisi kalau korupsi mah.
Assalamualaikum Bang Mardani.
Kenapa lu cengengesan liatin gue?
Kalau mau beli soto masuk aja ke dalam.
Oh, bini gue di dalam.
Jadi gini, Bang.
Kata Bang Jali.
Bang Mardani yang mau bayarin utang-utang warga sama Bang Mawi.
Nah, kebetulan utang aye 150 ribu sama Bang Mawi.
Pedit bener. Tas mabuk.
Buruan, lu balikin ke Mawi.
Makasih ya, Bang.
Ayo pamit dulu.
Assalamualaikum, Bang Mal.
Saya 100.000, Paman.
Saya punya utang.

ayah rp dua ratus bang
Kok babe?
Mardani.
Ada apa nih orang-orang ramai di rumah ini?
Dia orang pada kemari mau balikin barang-barang sama duit yang pernah mereka pinjam sama Mawi.
Ya, Babe tahu deh.
Dia orang kan nggak mau makan duit hasil korupsi.
Iyo, Pak Haji. Betul itu, Pak Haji.
Mawi. Beh, kok ada Mawi di mari?
Ini kan rumah dia.
Bukannya dia di kantor polisi?
Dia tuh udah dibebasin, tau gak lo?
Kedatangan saya ke sini hanya ingin meluruskan saja.
Kalau saudara Mawi ini tidak korupsi.
Dan dia mengundurkan diri.
Dari perusahaan.
Karena tidak mau diajak korupsi oleh manajer saya.
Tapi saya menghargai dia.
Terus kenapa Bang Mawi dibawa ke kantor polisi?
Dia hanya menjadi saksi.
Udah feeling, aku udah feeling. Gimana sih?
Kalau buktinya belum kuat tuh, jangan ngomong sembarangan.
Kita kita kan jadi malu sama Bang Mawi.
Tahu nih si abang.
Tidak enak. Tahu nih Mama Nani.
Kita semua mau minta maaf sama lo.
Karena udah nyangkain yang kagak-kagak.
Saya mau ambil mobil yang tempoh hari saya titip di sini.
makasih ya pak
Ya. Kok di
Itu mobilnya abang sepupu saya.
Abang sepupu saya itu sedang keluar kota.
Jadi dititipkan di rumah saya.
Nah, cabut ah.
Udah berkali-kali gua bilang jaga lisan lu.
Bisa membunuh lo.
Sama gua.
Mau dong.
Kalau gitu kita pulang aja yuk.
Nggak mau gituan.
Biar dilapin dulu.
Parfum laku banyak.
Saya mau pesan soto Betawi sama es jeruk.
Iya, bentar ya.
Tanah yang di sana.
Yang ada pohon mangganya.
Punya siapa ya, Bang?
Boleh tuh tanah.
Saya udah ngincer dari dulu.
Kalau harganya cocok sih ya boleh aja.
Saya mau bayar 5 juta per meter.
Berapa emangnya, Pak?
Duit 10 miliar bakal ngalahin ini pelang.